Usai bebas, Dhani langsung menuju mobil komando yang sejak Senin pagi sudah terparkir di Rutan.
Cipinang, Jakarta Timur. Dhani bersama tim kuasa hukum dan keluarganya langsung menuju kediamannya.
Di Pondok Indah, Jakarta Selatan dengan cara berkonvoi. Konvoi ini juga diikuti para relawan.
Yang sudah sejak pagi menanti bebasnya Ahmad Dhani. Dan semua jajaran Gerindra, terutama our chairman.
Bapak Prabowo Subianto. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhani tidak banyak memberikan pernyataan pasca keluar.
Dari Rutan Kelas 1 Cipinang, ia baru memberi pernyataan ke awak media saat menggelar konferensi.
Di rumahnya. Selain berterima kasih pada pendukung-pendukungnya, termasuk rekan-rekan di
Partai Gerindra. Meski Ketua Partai Gerindra Prabowo Subianto kini bergabung menjadi pembantu
Presiden Jokowi, Dhani mengaku tidak akan ikut masuk ke jajaran pemerintahan. Dan semua jajaran Gerindra.
Terutama our chairman Bapak Prabowo Subianto. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya akan timbul tenggelam bersama rakyat.